Jangan basa-basi deh, Ron.
Dia bukan Elvis.
Bukan lagi, dia duplikatnya.
Dia itu penyanyi dangdut.
Kok lu tahu dia penyanyi dangdut?
Katanya selera lu yang
Dangdut juga.
Satu lagi, Pak.
Kenapa orang ini tiduran di sini?
Iya. Lu Saya yang menemukan dompet ini.
Dompet ini pengen kenalan sama saya.
Karena kalian berdua sudah menemukan dompet saya ini.
Bagaimana kalau kalian saya ajak minum-minum? My pleasure.

Ya. Eh, Mas. Iya, Mbak. Maaf, Mbak, boleh.
Minta tanda tangannya, Mbak. Boleh. Ups. Lagi.
Punya punya, Mbak.
Belum ya, oke.
Terus siapa lagi?
Oh, ini nih buat nenekmu ya yang di kampung ya. Iya,
Nanti kapan-kapan saya ke sini lagi, boleh minta lagi.
Terima kasih ya, Mbak.
Sudah berapa album keroncong yang kamu hasilkan?
Udah deh, Lus, mendingan lu ngaku aja.
Malu-malu segala.
Lagu keroncong itu hasil budaya bangsa kita loh.
Saya senang mendengarkannya.
Gimana dangdut, Ujang?
Non ketinggalan zaman.
Lagunya mah dangdut.
namanya bagus aja
Jang, dia itu temennya.
Flyer ini untuk kamu. Wah, waduh, terima kasih Mas, terima kasih Mas Elpris, terima kasih. Ya sudah. Waduh.
Berarti benar apa kata Non Rosa.
Aku ada tamu istimewa loh. Iya, Ras. Dia orang top. Ayo, Ras. Ayo.
Aku udah tahu kok.
Elvis kan? Eh, udah tahu ya? Yuk aku kenalin.
Ras. Males lah. Aku capek. Ini baru balik, belum istirahat. Kalian aja.
Ya, Rosa, ketemu orang top nggak ada happy-happynya.
Dia itu kan Elvis lokal, Elvis gadungan. Kalau Elvis beneran sih, aku juga mau. Udah kali.
Aduh, saya tersanjung sekali karena Bung Elvis sudah menyempatkan diri menemui rumah saya ini.
Pasti Alvis kan?

Uh,
saya selalu berharap dengan dia

Banyak pacarnya kan?
Saya, Bung Elvis, banyak sekali koleksi piringan hitam Bung Elvis.
Dan saya juga hafal sekali gerakan Bung Elvis.
Saya ingat sekali, waktu itu yang paling saya suka lagu Biba Belula.
Be-bop-a-lula.
Don mi Pepe.
Kok gerakannya begitu sih, Bung Elvis?
ibu dia kan penyanyi dangdut
Ibu, dia kan penyanyi dangdut.
Ini nih anak yang nggak ngerti sejarah.
Di mana ada Elvis nyanyi dangdut?
Ini kaset.
ini kasetnya bu
Darimu.
Bagaikan benang untukku.
Merentang jauh ke depan.
Elvis lagi nyanyi di ruang tamu.
Dan ibu kos kelihatannya sangat terkesan dengan dia.
Benang-benang yang kau ulus. Ih, udah.
Kayaknya dia lebih terkesan dengan aku.
Kamu gimana? Ya, Lucy. Kalau dia Elvis Alsi gimana? Bukan.
bukan dia bukan elvis
Ih, kan kasihan. Udah.
Ah, biarin aja deh.
Lucy, udah dong.
Roni, Roni, kali ini dia nggak bisa ngodain kita lagi.
Yuk, kita cabut.
Eh, kalau misalnya dia Elvis beneran gimana lo?
Ah, udah yuk.
Boleh gitu dong, Lus. Kalau itu Elvis beneran gimana?
Padahal gue udah bilang sama dia, Ros.
Dia tetap aja nggak percaya, katanya itu si Roni.
Ya udah habis itu Elvis dijedotin di meja.
Dia itu Roni, bukan Elvis.
Mungkin butuh kursus merangkai rambut dan jenggot.
Kepalamu nggak apa-apa?
Kan waktu di kafe aku jedot-jedotin di meja.
Aku seharian ini nggak turun ke bumi ikut konser sama Bang Rhoma Irama.
Bujangan. Jadi.
Jadi?
Apa? Makanya lain kali kalau melakukan sesuatu itu.
Kamu tuh jangan main hakim sendiri.
Jangan mentang-mentang kamu punya ilmu.
Nggak boleh, harus punya ilmu padi.
Makin adek makin merunduk.
Gue lupa lagi dah. Ya kan?
Tapi yang jelas harus pakai ilmu padi.
Dan kalau ada sesuatu terjadi sama si Elvis,
Ane kagak ikut-ikut, oke?
Putus lagi. Bukan kamu.
Ma.

Cepat kalian ke sini.
Kasian dikeroyok sama fansnya di kafe.
Aduh, kalian aja deh.
Entah karena apa.
Dua orang penggemar Elvis.
Tiba-tiba menganiayanya.
Mari kita dengar komentar Elvis berikut ini.
Saya tidak mengerti.
Padahal saya sempatkan mampir ke rumah mereka.
Tapi kejadiannya jadi begini.
Lalu bagaimana kelanjutannya?
Apakah Anda akan menggunakan jalur hukum?
Ya, negara kita negara hukum.
Saya sudah menghubungi pengacara dan juga polisi.
Paling tidak mereka akan dihukum 5 sampai 10.
lima sepuluh tahun kelas penjara
Yang berani menganiaya Elvis?
dia tadi benar benar elvis
Beneran, Lus. Emangnya
Elvis yang lain? Hah, yang jahatin.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
lu sih mau nikah